Kami mendapatkan rekaman percakapan telepon yang diduga antara anggota KPU daerah dan juga salah satu Kabiro KPU RI.
Dalam rekaman dengan durasi 4 menit 5 detik ini terungkap instruksi untuk mengamankan partai-partai di tahapan terakhir verifikasi.
Dan berikut percakapannya.
Selamat malam Ibu Karo, minta maaf saya terpaksa mengganggu Ibu.
Siap bagaimana, Pak?
Pagi tadi sekitar jam 10 saya ada WA dengan Ibu.
Menanyakan terkait kondisi atau keadaan di beberapa kabupaten.
Di mana ada parpol yang keanggotaannya itu sesungguhnya sudah MS pada tahap pertama, namun dimasukkan lagi datanya.
Sementara di MS kan saja, nanti pada saat faktual, koordinasi dengan LO.
Untuk kemudian LO memasukkan anggota baru.
Nah, instruksi itu sudah saya lanjutkan ke teman-teman kabupaten kota CN.
Kemudian sekarang mereka sudah selesai menunggu submit.
Saya meminta agar teman-teman menunggu instruksi lebih lanjut untuk disubmit.
Terkait keadaan ini bagaimana, Bu? Apakah tetap seperti ini instruksinya?
Itu juga kita berharap tuh instruksi-instruksi kayak gini.
Ke teman-teman di bawah, terutama komisioner itu bukan dari kami ya Pak ya.
Kan kami berharapkan itu dari pimpinan.
Nah, hanya kami mendapat arahan dari pimpinan.
Mungkin saya tidak tahu apakah komisioner di bawah juga sudah diarahkan kepada dari pimpinan kami.
Begitu maksudnya dari Pak Idam atau dari komisioner yang lain.
Tadi barusan juga saya ngomong sama Pak Idam, karena beliau kan posisinya sekarang ada di
Kami semua terpusat.
Nggak ada kan kami berharap.
Apa yang diarahkan kepada kami untuk mengamankan partai-partai ini di dalam tahapan terakhirnya dia ini.
Supaya dia bisa memenuhi.
Sudah kami lakukan.
Walaupun itu bukan bagian kami yang harus kami.
Karena ini kami berhadapan dengan komisioner kan gitu.
Terus beliau.
Iya, Ibu, siap.
Saya itu kemarin sebenarnya sudah minta beliau untuk
Langsung sampaikan di forum gitu loh, Pak.
Supaya sekaligus semua dengar dan satu gitu.
Dari mulut ke mulut.
Cuman beliau kurang berkenan untuk hal itu.
Jadi menurut beliau nanti beliau telepon satu-satu.
Ini masalahnya kita terbatas dengan waktu.
Dengan waktu yang hanya cuma satu hari.
Sedangkan arahan pimpinan supaya ini partai-partai ini aman.
Kecuali satu tuh Partai U.
Nah, kita tidak bisa menutup ke mata bahwa ini data-data mereka.
Ini mereka asal masuk saja.
Yang penting dia bisa memenuhi 100.
Sedangkan kondisi di bawahnya seperti itu.
Nah, saya sih sebenarnya kemarin sudah ngomong juga sama Pak Idam.
Bapak, apakah kita bisa memberikan
Memang secara ketentuan 124 sampai 126 itu mutatis mutandis.
Tapi melihat dari sisi waktu nggak mungkin kita lakukan itu.
nah untuk itu hal
Nah, untuk itu hal.
Yang kedua, mengamankan apa yang pimpinan arahkan terpaksa.
Tadi yang seperti.
Itu ya sudah harus MS saja.
Nah, mungkin untuk submitnya saya mohon izin bisa tahan sebentar. Ya.
Baik, baik, Bu.
Mohon izin tahan sebentar dulu karena ini kan waktu juga belum ya.
Saya pastikan lagi ke pimpinan dalam hal ini komisioner Pak Idam.
Apakah teman-teman di bawah yang sudah menyelesaikan itu.
Sudah bisa ini.
Dengan arahan itu begitu.
Tidak ada yang lain.
Hal ini juga pertanyaan yang sama.
Pagi tadi saya sampaikan ke Pak Idam.
Tapi Pak Idam belum menjawab.
Terima kasih.
Mohon maaf.
Kami menunggu instruksi lebih lanjut.
Saya untuk teman-teman semua.
Ibu Karla. Tidak apa-apa.
Terima kasih, Bu.
Bapak, selamat sore.
Terima kasih banyak.